Tingginya harga daging sapi jelang Lebaran menyebabkan pasar kuda di Jeneponto, Sulawesi Selatan diserbu pembeli.
Di pasar ini ribuan ekor kuda diperjualbelikan dengan harga yang relatif murah.
Jelang Lebaran, Pasar Kuda Tolo, Kabupaten Jeneponto, Sulawesi Selatan menjadi favorit warga untuk mendapatkan daging dengan harga terjangkau.
Di pasar ini ribuan ekor kuda dijual dengan harga 5 hingga 14 juta rupiah per ekor atau 70 ribu rupiah per kilogram.
Para pedagang kuda mengakui menjelang Lebaran permintaan pembeli meningkat 100% dibandingkan hari biasa.
Hal ini diduga karena masih tingginya harga daging sapi yang mencapai Rp130.000 per kilogram.